Dan siapa sangka sebuah konter atau toko pulsa di Lombok tiba-tiba diserbu para pebalap MotoGP yang ingin membeli kartu perdana.
Pemilik toko pulsa bernama Rian tak menyangka lapak jualannya didatangi pebalap dunia.
Salah satunya Fabio Quartararo dan timnya Selasa siang.
Tujuannya tak lain adalah membeli dan mendaftar kartu perdana telepon seluler.
Sontak warga yang ada di sekitar pun langsung mengabadikan momen ini. How are you, man? Tak hanya ke toko pulsa, Quartararo juga menyempatkan jalan-jalan dan membeli souvenir khas Lombok di kawasan Pantai Kuta. Meski sempat diikuti hingga ke mobilnya, lihat saja.